Ari Kurnia dan Tania batal duduk di pelaminan.
Keduanya harus mengungsi ke rumah keluarga.
Lantaran banjir merendam tempat resepsi.
Banjir memang merendam puluhan rumah di Lorong Bambu Kuning.
Kecamatan Jelutung, Kota Jambi.
Untuk menuju lokasi resepsi,
Para tamu pun diantar menggunakan perahu karet.
Ataupun mobil pickup oleh panitia.
Meskipun panggung pelaminan lebih tinggi dan tidak terendam air,
Namun bisa membahayakan para tamu.
Musik hiburan juga tidak bisa dipersembahkan.
Karena khawatir arus listrik dapat membahayakan semua orang.
Akhirnya, untuk memeriahkan acara disuguhkan musik tradisional.
Yang dimainkan tanpa menggunakan arus listrik.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini.